Kelompok Khilafatul Muslimin mulai menarik perhatian masyarakat.
Hasil penelusuran aparat keamanan menyebutkan,
Kelompok ini bahkan terkait dengan gerakan-gerakan terorisme dan radikalisme.
Pendiri dan pemimpin Khilafatul Muslimin Abdul Qadir Hasan Baraja.
Merupakan anggota kelompok Negara Islam Indonesia NII.
Ia juga pernah dipenjara dua kali.
Karena kasus terorisme, yaitu kasus teror Warman.
Serta pengeboman di Jawa Timur dan Candi Borobudur.
Pemerintah dan aparat keamanan belum bisa menindak.
Karena tidak ada undang-undang yang melarang kegiatan penyebaran ideologi tertentu.
Meski demikian, aparat keamanan bisa melakukan tindakan preventif.
Dulu itu sebelum melakukan aksi teror.
Belum ngebom, belum membunuh.
Belum bisa dijerat dengan undang-undang tersebut.
Tetapi sekarang undang-undang yang baru nomor 5 2018 itu.
Sudah mampu melakukan atau mampu digunakan.
Untuk melakukan tindakan yang namanya preventive strike.
Mereka ditindak, ditangkap sebelum melakukan aksi teror.
Kemudian diproses hukum.
Tetapi undang-undang ini belum mampu digunakan.
Untuk melakukan yang namanya preemptive strike.
Karena tidak ada undang-undang yang melarang penyebaran ideologi tertentu.
Badan Nasional Penanggulangan Terorisme atau BNPT.
Fokus pada tindakan pencegahan.
Yaitu berupa moderasi beragama.
Menanamkan nilai-nilai kebangsaan.
Hingga membuka komunikasi dengan pihak Khilafatul Muslimin.
Namun, pengamat meminta pemerintah bergerak cepat.
Meredam narasi anti kebangsaan.
Untuk mencegah berkembang.
Intoleransi menjadi radikalisme.
Dan kemudian menjadi terorisme.
Kalau kita mau membiarkan narasi-narasi anti Pancasila.
Sebagai narasi pembangun pondasi.
Sehingga kemudian orang-orang bisa menjadi lebih radikal lagi.
Tapi artinya kita bermain dengan satu buah situasi yang sangat membahayakan.
Dampaknya akan berbahaya.
Tidak untuk generasi saya.
Mungkin nanti saya sudah berumur 60 baru akan ada.
Tetapi ini adalah dampak Indonesia ke depannya.
Yang kemudian harus kita mulai dari sekarang.
Rakyat meminta pemerintah dan aparat bertindak tegas.
Apalagi ideologi yang mengandung kekerasan.
Bukan hanya bertujuan mengganti pondasi bernegara.
Tetapi juga berpotensi memecah belah rakyat Indonesia.
Iwan Hermawan, Jimmy Chandra, Jakarta.